Beti Farel itu dia juga tahu kalau beta dari rumah nona dong.
Mungkin sekarang saatnya gue nunjukin kalau gue itu udah berubah.
Demi dapetin kepercayaan anak-anak lagi.
Gue bakal mulai dari Aldino.
Karena dia yang paling punya pengaruh besar di kelas IPA.
Hai Al, nanti malam ke ulang tahun Rara nggak? Eh, kenapa lo? Salah makan.
Obat. Ih, gue kan nanya baik-baik, lo kenapa jawabnya sensi? Ya nggak biasa aja.
Lo ramah kayak gini.
Lo sok baik.
Sekarang, karena gak ada yang percaya sama.
Lo lagi. Iya. Percuma, Rin. Udah terlambat.
Kalau lo pakai topeng sekarang.
Wajah asli lo. Jadi nggak.
Ketipu lagi sama lo.
semenjak lo bocorin semua rahasia gue
Rin, gue tuh udah gak percaya lagi sama lo.
Semenjak lo bocorin semua rahasia.
Gue ke Michelle.
Lo udah berkali-kali bikin kacau semua rencana gue.
Dan sekarang, gue udah males.
Berurusan lagi sama lo.
Tapi satu hal yang perlu lo inget ya.
Jangan pernah macem-macem sama Michelle.
Dan kalau masih berani.
Nyentuh seujung rambutnya Michelle.
Gue akan bikin lo nyesel.
Cukup ya, Al.
Gue gak ada niat buruk, gue gak ada rencana apa pun.
Yang sekarang lo emang belum ada rencana apa-apa.
Itu pasti penduduk.
Soalnya selama ini.
Gue kasian ya sama lo.
Tuh gak suka sama Michelle.
Karena lo iri sama dia kan?
Lo gak mampu nyaingin dia.
Kasian deh lo.
Udah tahu gue niatnya baik-baik.
Tetep aja berprasangka buruk.
Ngeselin banget orang.
Kita udah gak ada urusan lagi ya Ardi, udah.
Eh, tunggu dulu dong.
Masih ada yang pengen gue omongin sama lo.
Sebelumnya gue udah ngikutin saran lo buat nanya kepastian ke Davin.
Terus hasilnya gimana?
Sekarang gue udah tahu.
Kalau Davin belum bener-bener move on dari Rara.
Walaupun gue sama Davin udah jadian.
Dia masih ragu sama gue.
dia masih ragu sama gue
Bahkan dia udah nyiapin kado buat Rara.
Padahal udah putus.
Davin nyiapin kado apa buat Rara?
Lu jadi cewek jangan terlalu pasif dong.

Seenggaknya bikin Davin kehilangan.
Kehilangan kesempatan untuk deket lagi sama Rara.
Rara.
Berhak kok ngelakuin hal itu.
Lo kan udah jadian sama Davin.

Apa yang dibilang sama Ardi ada benarnya juga sih.
Pasti Davin bakal balikan sama Rara.

Pikir baik-baik, Tash.
Jangan sampai lo nyesel belakangan.

Davin sama Nadif ke mana?
Gue belum ngeliat mereka sih dari tadi.

bumbeng banget udah mau masuk gini

Feeling gue sih si Davin lagi sama Tasya.
Maklumlah, mereka kan baru jadian.
So tau kalian semua.
Kalau informan itu feelingnya kuat.
Farel kenapa lagi sih?
Dari tadi beta cari di halaman belakang.
Ternyata kamorang semua ada di kantin ini e.
Kalian berdua kan lagi hot-hotnya.
Lain kali dijaga.
Dipikirin dulu baik baik ya.
Baru gue dateng, Rel.
Katorang punya kawan Farel itu kenapa dia pergi begitu saja?
Kayaknya dia sedang marah kapa e.
Tapi kenapa toh?
Kalian ada yang tahu tidak?
Gue gak tau sih.
Farel itu dia ada kenapa?
Gue juga gak tahu.
Semalam pas lo pulang dari rumah gue.
Farel juga ke rumah.
Beti Farel itu dia juga tahu kalau beta dari rumah nona dong.
Berarti Farel itu pasti dia cemburu itu.
Dia pikir kalau beta itu mau tikung nona.
Lebih baik sekarang beta susulin dia dan jelasin buat dia ya.
Sebelum petinggi-petinggi negara IPS ini saling berselisih toh.
bete jangan lupa yaa
Jalan dulu eh.
Datang ya nanti malam.
Jadi gue sama kembar gak diundang nih.
Padahal kita mau loh.
Semuanya diundang kok.
Nih undangan kalian.
Toh, beta kan mau menjelaskan sesuatu dulu sama ale.
Ale ini pasti masih kesal toh?
Karena beta masih datang ke rumah Nona Riva.
Tapi beta berani sumpah ya.
Beta ini tidak ada niat sama sekali untuk menikung ale, kawan.
Percaya sama beta ini.
Iya, tapi kan gak ada salahnya kalau dicoba dulu.
Tadi Bu Berliana udah ngirim Sherlock alamat kantornya nih.
Dan kalau kita ke sana, kita bisa sekalian nyari tahu.
Ini semua ada hubungannya sama Aldino atau enggak.
Mike, gue lagi gak pingin bahas soal itu.
Oke, lagian gue hari ini sibuk banget.
Apalagi malem malem gue ada acara ulang tahunnya Rara.
Ada acara ulang tahun.
Kok aku nggak diundang?
Ya, kan aku mau ikut.
Gak usah SKS.
Dia kan bisa, lagian tuh ulang tahunnya Rara.
Gue gak ada hubungannya buat ngundang lu.
Ya emang dia cuma ngundang kamu doang.
Iya, gak tau gue.
Aku duluan ya.
Eh, Rara, tunggu, tunggu, tunggu.
Lo ngadain acara ulang tahun ya?
Kok gue gak diundang sih?
Aigo Mike, semua orang gue undang.
IPA, IPS, semuanya gue undang.
Undangan lo nanti nyusul ya.
Aigo, ternyata gue diundang.
Harus banget pakai baju.